Pernah berniat untuk menipu atau apa. Aku ke sini hanya untuk menyampaikan amanah dari Mbak Mita. Sekarang aku akan pergi, Pa.
Dan aku akan selalu mendoakan Papa supaya Papa cepat sembuh.
Karena selama ini cuma papa yang baik sama.
Gimana dengan harta papa?
Bisa-bisa semua harta papa nanti jatuh ke tangan menantu dan cucu kesayangannya itu.
Emang kenyataannya udah seperti itu.
Udah gitu, Tante, terus nanti kalau Milo menikah sama Julie gimana? Apalagi kalau mereka punya anak.
Pikir dong, pikir dong, pikir dong, pikir dong. Aku punya rencana. Sini, sini, sini, sini. Sini, sini kamu. Kalian mau apa sih?
Eh dengar ya, selama ini kita tuh udah terima kamu dengan baik di rumah ini.
Pun kita udah tahu bahwa kamu tuh seorang penipu.
Dan lu berani-beraninya ya.
Sampai kapan pun gue nggak akan pernah rela ya.
Dan gue gak akan tinggal diam.
Berani kurang ajar kamu ya sekarang.
Selama ini kalian menganiaya aku dan aku cuma tinggal diem.
Udah cukup ya.
Aku ini juga punya perasaan. Aku manusia, bukan binatang.
Berasa di atas angin kali kamu ya?
Elu seharusnya dari dulu udah mati, tau gak?
Jantung mintanya hati.
Kok nangisnya kenceng banget?
Kamu lagi nggak digangguin sama kakak dan mama kan?
Kayaknya minta digendong deh sama kamu.
Ya.
Nggak tapi sama Om?
Kamu GR deh.
Kamu tuh kelihatan dari hidung kamu kalau kamu bohong.
Katanya nggak kangen sama Om.
Suara apa itu? Oh, itu. Nggak.
Mil, kamu lapar nggak?
Boleh aja. Kamu makan di mana?
Hmm, apa ya enaknya?
Atau kita jalan aja ke depan, kan banyak warung.
Yaudah, bentar ya.
Aku ambilin baju buat Vino.
Kok dikunci lemarinya?
Oh, abis aku takut tikusnya keluar.
Bi, itu di kamar Julie, di lemari itu ada tikus.
Tolong dibuanglah atau diapain lah.
sudah kita pemberanakan makan dulu ya
Bakal gue habisin tuh orang.
Kalau sampai kamu tuh jadi sama Milo.
Itu akan makan korban, tahu?
Kamu tahu kan?
Suami saya itu menderita penyakit jantung.
Dokter juga udah pesan dan kamu tahu.
Tidak boleh dengan beban berat.
Sementara biang stresnya adalah kamu.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Seumur hidup kamu akan menyesal sekali.
Membuat orang yang
Begitu baik sama kamu.
Dan satu lagi.
Kamu kan yang dititipi Vino.
Berarti kamu harus menjaga dia dong.
Dan kamu pasti mau.
Kalau ngelihat bayi itu selamat.
Maksud Mbak Di apa?
Kamu kan nggak akan mungkin bisa menjaga bayi itu 24 jam.
Ada saat-saatnya ketika kamu lalai.
Tidak menutup kemungkinan.
Kalau bayi itu kena musibah.
Kalau misalnya ngeliat Vino suatu saat ngambang di kolam renang?
Aku nggak akan.
Segan-segan untuk bekep dia.
Makanya cepat pergi dari sini.
jangan ganggu vino kalau kamu mau kira selamat
Maafin aku atas semua yang udah terjadi.
Aku gak pernah.
aku gak pernah berniat
Atau apa.
Pak. Aku ke sini hanya untuk menyampaikan amanah dari Mbak Mita.
Sekarang aku akan pergi, Pa.
Dan aku akan selalu mendoakan Papa.
Supaya Papa cepat sembuh.
Karena selama ini cuma papa yang baik sama aku di rumah ini.
Dan cuma papa yang percaya.
Kalau Vino benar-benar cucunya Papa.
Aku pamit ya, Pa.
Semoga kedamaian di rumah ini akan kembali lagi.
Akan mencari kamu.
Aku akan membuat Milo nggak mencari aku lagi, Pa.
Karena terlalu banyak yang akan dipertaruhkan.
Aku ingin menebus semua kesalahan yang pernah aku lakuin.

aku ingin menebus tuhan
aku ingin menebus semua kesalahan yang pernah dilakukan ballard
Maafin aku, Mbak Mita.
Aku nggak bisa meninggalkan Vino pada keluarganya.
Mungkin ini memang bukan yang terbaik.
Tapi aku rasa ini lebih baik, Mbak.
Daripada Vino tinggal di rumah tanpa cinta penghuninya.
Sekarang hidup aku cuma untuk Vino.
Aku akan berusaha untuk membahagiakannya, Mbak.
aku akan berusaha untuk membahagiakannya mbak